Generasi Z dan generasi Y.
Kurang dari 40 tahun.
Nah, tentunya sosok capres.
PDI Perjuangan, Mas Ganjar Pranowo.
Masuk ke segmen itu.
Nah, sehingga kita pun akan perkuat.
Bagaimana anak-anak muda.
Untuk lebih melek politik.
Mereka tentunya kan punya harapan juga.
Presiden yang nanti.
Yang sesuai dengan.
Untuk bisa membangkitkan.
Bagaimana harapan anak muda di Jawa Barat itu.
Lebih terjamin lagi ke depan.
Dan saya yakin sosok Ganjar bisa.
Masuk di tengah-tengah mereka.
Selain itu tentunya.
Mas Ganjar dengan latar belakang.
Termasuk istrinya yang juga.
Kiai besar di.
Tentunya kita yakin Mas Ganjar juga akan lebih.
Leluasa masuk ke.
Kalangan Islam ke pesantren-pesantren.
Juga sudah menyatakan untuk.
Bersama-sama PD Perjuangan.
Mengusung dan mendukung Mas Ganjar.